Setelah berhari-hari macet panjang, arus lalu lintas di Brebes Timur hari ini sangat lengang.
Tidak ada lagi penumpukan kendaraan.
Situasi pintu tol Brebes Timur hingga pertigaan ke arah Kota Tegal di Hari Raya Idul Fitri.
Terpantau lengang dibandingkan dengan saat malam takbiran sebelumnya.
Jumlah kendaraan jauh menurun dan lalu lintas tidak macet.
Sebaliknya, arah dari kota Tegal menuju ke Brebes terpantau juga lancar.
Untuk pintu tol Brebes Timur sampai saat ini masih beroperasi seperti keadaan normal.
Suasana di pertigaan tol Brebes Timur ini sangat hektik begitu kira-kira.
Karena sampai dengan hari ini data dari Polres Brebes ada sekitar 1 juta kendaraan.
Baik roda 4 maupun roda 2 yang masuk ke Brebes.
Artinya Anda bisa bayangkan pertigaan ini menjadi sangat penuh dengan kendaraan.
Dan menyebabkan macet berpuluh-puluh kilometer.
Hari ini kami cukup senang begitu ketika datang ke lokasi dan melihat suasana jauh berbeda.
Jika dibandingkan dengan tadi malam.
Tadi malam kemacetan masih terjadi dari arah Brebes menuju masuk kota Tegal.
Macet cukup.
Cukup panjang karena memang padatnya kendaraan yang ada dalam kota Tegal.
Lalu tiba-tiba hari ini kami datang dan kendaraan tidak ada.
Kosong begitu kira-kira.
Seperti Anda lihat di belakang ini, memang ini antrian karena lampu merah saja begitu.
Biasanya mengekor sampai pintu tol Brebes Timur namun kosong.
Situasi kondusif ini memang distimulasi oleh beberapa hal.
Di antaranya warga yang sudah sampai ke tujuan masing-masing di kampung halamannya.
Dan kemudian memang intensitas kendaraan yang makin hari makin menurun.
Kami berharap selama 2 hari ke depan ini kendaraan makin akan
Tetap menurun sehingga situasi di pintu tol Brebes Timur di Tegal.
Juga bisa tetap kondusif.
Baik, Ito, ini prediksi kira-kira kapan arus balik akan terjadi di Brebes?
Arus balik sendiri diprediksi beberapa pihak berbeda-beda, Reinhardt.
Terutama dari Dinas Perhubungan memprediksi arus balik dari titik Brebes Timur.
Akan terjadi hari Jumat ataupun hari Sabtu begitu kira-kira.
Karena kendaraan dari tengah maupun timur akan tetap masuk melalui Brebes Timur.
Menuju barat Pulau Jawa.
Baik, itu sudah berlebaran di Brebes saat ini sambil bertugas?
Baik, baik, oke, baik.
Terima kasih Istiarto Sigit langsung dari ruas tol Brebes, Jawa Tengah.